Dengan adanya keputusan ini.
Dia kemarin sore.
Ataupun maghrib itu ya.
Bahwa sudah ada persidangan.
Di Mahkamah Agung.
Sebelumnya kami memang tidak mengetahui.
Bahwa pada hari itu.
Ada persidangan kasasi.
Saat ini lagi tadi pagi lagi.
Perawatan selama beberapa minggu ini.